Kedatangan Presiden Joko Widodo di sebuah mal di Pantai Kuta membuat masyarakat yang
Sedang berada di lokasi heboh dan berebut untuk bertemu presiden. Tak hanya warga lokal saja yang
Antusias bertemu orang nomor satu di Indonesia ini. Sejumlah wisatawan asing pun tak kalah heboh.
Mereka ikut berdesakan hingga berebut untuk berfoto bersama Presiden Jokowi dan berebut.
Mendapatkan kaos yang dibagikan Presiden. Mereka mengaku senang dan bangga bisa berfoto bersama.
Presiden meskipun bukan presiden dari negara mereka sendiri. And a photo! We met the president! How cool!